anda bersama sbs bahasa indonesia
22.000. Nanti untuk nasi sayurnya enggak harus saya sama kenikir aja, boleh mau tambah sayur aja apa aja boleh.
Awalnya ini tadi banyak, tapi sekarang sudah menyusut.
Meski gagal kali ini, Muharyati tak patah arang.
Pokoknya pas peralihan pindah ke.
Bukan justru saling menjauhkan.
Sekolah dasar ya, ketika malam hari kita menggunakan.
Tren terbaru sedang apa nih, dan diikutin. Nah,
Kalau kita punya dua fokus.
Nah, kalau ini adalah lokio.
Selamat pagi Pak Arief. Pak Arief, langsung saja ke pertanyaan saya.
Di mes timnas semuanya gitu.
Garuda pun menjamin kompensasi layak akan diberikan kepada karyawan yang mengikuti program.
Di atas 55 dan orang-orang yang punya komorbid ya.
Bukan cuma butuh keseimbangan dan keberanian, ketenangan juga penting diperhatikan agar tidak panik saat melewati setiap rintangan. Wow, apa ya ini sapu tangan. Wow. Baru setengah saya gini udah.
Polemik masuknya teknologi diharapkan pengunjung tidak mengubah.
Bagi Ketua Program Studi Teknik Mesin FTMD ITB, Sandro Mihradi.
Nah, posisi untuk kualitas tidur yang paling baik sebenarnya adalah yang nyaman.
Kami sudah melakukan untuk kejahatan berkaitan dengan illegal logging.
Saya beruntung itu bisa masuk ke Banjar Utama.
Buat Pak Deparno nih yang menghabiskan keseharian di Sungai Ciliwung ini,
Karena sudah beberapa tahun ini.
Kasus gagal bayar nih di asuransi gitu.
Mereka bukan caleg yang sembarangan juga.
Kalau kita bicara komposisinya sama, tidak.
MRT jaraknya kurang jauh gitu.
Kalau Coach Boy ngelatih gue bisa jadi bagus gak ya badannya ya?
Saya liatin dulu, ini mana sih Lili Sumargo? Oh, ini namanya.
Ini mungkin yang menyebabkan tadi apa namanya ditariknya gerakan Blackout 20.
Ini kan juga kendaraan-kendaraan semacam travel-travel plat hitam gitu ya yang disewa.
Dan saya pun merasakan sendiri kalau di Indonesia.
Kayak gue kan emang sayang banget main basket kan. Ya udahlah.
Satu tong dapat menghasilkan sampai 15 plastik arang batok kelapa.
Jadi hari paling sibuk bagi gerai makanan cepat saji.
Apa yang Anda bisa lihat Asia Pasifik, Pak?
Kalau di sini sendiri suasananya masih asri, dingin, dan enak banget buat liburan sama teman-teman.
Ternyata menjadi celah bisnis tersendiri.
Dan juga ngambil PhD pada saat saya.
Begitu. Berbagai metode penelitian menyampaikan angka.
Kita berhadapan dengan varian yang mana.
Mungkin bisa diatur sedikit ya.
Betul. Visit tempat tempat drakor sama kantor-kantor artisnya apa K-pop.
Mesin-mesin ini terus beroperasi selama 24 jam.
Dan daunnya bisa jadi serat dan pakan ternak. Lanjut. Serat.
Kemenangan diperoleh pada pertandingan terakhir yang berlangsung di Tantri Gymnasium pada Minggu sore.
Namun kini, ia mampu mendapatkan sekitar 7 hingga 8 juta dalam setiap harinya.
Puji juga menambahkan untuk nilai ekspor pada Oktober 22,15 miliar dolar Amerika tersebut tercatat mengalami kenaikan 6,7% dibanding September 2022.
Tidak hanya itu, di satu sudut destinasi ekowisata ini juga tengah dibangun stand UMKM untuk 6 pelaku usaha kuliner.
Tapi yang saya paling suka nih teksturnya nih ya.

Ini tahun 2004 ya saat perusahaan baru dibuka, jadi Branson ini bilang katanya tahun 2007.
Terapi fisik digunakan untuk merangsang otot dan meskipun ini dapat meningkatkan mobilitas.
Memiliki kondisi kesehatan jangka panjang.
Mencatat bahwa daging dan sisik terenggiling.
Kalaupun kasus meningkat tidak sebanyak gelombang ketiga.
Ya, kita kembali melihat visual yang ada saat ini.
Diberikan subsidi atau insentif dari negara.
Kalau lu tahu zaman dulu di Pasifik ada Dewa, Dewa Andi.
Tidak sesuai dengan exit poll ini gimana maksudnya, Bang?
Dan hindari juga konsumsi lemak dari gorengan ataupun jeroan, kulit ayam, junk food karena sifatnya rendah serat.
Yang benar itu main sepak rago seperti apa?
Gue hadir tapi gue cuma dapat ilmunya setengah.
Kalau misalnya kita lulusan Seoul gitu ya.
Pemilunya udah selesai, mungkin udah bisa baikan lagi ya.
Keduanya menampilkan persaingan yang sengit sejak awal game pertama.
Karena apa? Karena posisinya sudah di end gitu ya, sudah tidak di encrypt, alias sudah di decrypt oleh aplikasi end to end tadi.
Sudah 3 dekade ini warga bergulat dengan sampah plastik.
Menyebabkan kita terkena penyakit kanker dan segala macam.
Pelayan masyarakat, responsif terhadap apa yang menjadi keluhan masyarakat.
Iya, kelihatan banget tuh dari foto lu difotoin.
Kadang lari sendiri karena orang-orang lain ya mungkin latihannya nggak perlu sebanyak saya gitu.
Hmm. Oh, papa berarti orang Bali asli?
Nah, yang terkena COVID ini sudah dilakukan isolasi di tempat.
Surade itu masih ada tersedia.
Di dapur kecil seluas 4 meter persegi inilah kelezatan soto goreng ini tercipta.
Atau setara 56,6% suara nasional.
Nggak gendut sih, maksudnya gede gitu loh.
Pada 2019, literasi keuangan atau melek keuangan masyarakat Indonesia baru mencapai 30.
Terima kasih juga nih untuk makanannya untuk Army Indonesia.
Tadi kan, bahkan ada yang bilang
Ya berarti saya juga harus lebih percaya diri lagi sama diri saya.
Apakah masih ada upaya lain yang dilakukan oleh tim gabungan setelah ada upaya perbaikan tanggul yang jebol dilakukan pada Rabu pagi ini?
Yang kuliah dan menjadi dosen Fakultas Seni Rupa dan Desain Institut Teknologi Bandung.
Saat tadi saya udah muter-muter dapat 3 makanan, 2 makanan, 1 minuman nih.
Tersangka lantas melepaskan tiga tembakan ke pintu kaca bagian belakang kantor MUI.
Lebih ngerti gitu penjelasannya.
Saya sih yakin mungkin kalau masalah uang bisa bayar ya, biaya administrasi segala macam gitu.
Publik, apa pun pandangan dari publik ya harus dinilai sebagai sesuatu yang biasa, yang objektif.
Namun permasalahannya ini timbul karena para pengusaha enggan menjual berasnya kepada Bulog.
Ketika dia misalkan masuk ke wilayah yang risky, apa namanya, berisiko.
Juga mengenai suku bunga SBN tenor jangka pendek untuk menaikkan imbal hasil, apakah Bapak melihat ini salah satu langkah strategis apabila memang the worst case-nya FOMC akan memutuskan kembali menaikkan suku bunga, Pak?
Anaknya dalam penggunaan gadget tersebut.
Artinya ada kompensasi bahwa memang mutunya atau punya kualitas yang lebih bagus.
Jadi kalau semisalnya tetap memaksa, walaupun itu ada pelintasan atau tidak, memang tetap yang missing atau yang error adalah pengguna jalannya.
Ada yang saya juga lupa nih, tapi beberapa kasus ada yang sampai mengakibatkan meninggal dunia.
Ekonomi kita diharapkan bisa berbasis inovasi.
Dukung tanah karena daerah tersebut memiliki karakteristik tanah lunak.
Pertama, jangan sampai melewatkan makan sahur agar kebutuhan nutrisi terpenuhi dan terhindar dari hipoglikemia.
Ya, baik. Sebetulnya QRIS.
Yaitu otoriter, permisif, demokratis, dan mengabaikan.
Untuk semakin memahami satu sama lain.
Lautan massa pendukung pasangan calon nomor urut 3 Ganjar Pranowo Mahfud MD.
Apakah juga ada dana dana dari luar negeri?
Sejauh ini seperti apa investigasi dari PT LIB selaku operator liga?
Di mana semua umat Islam kita harus memberikan sebagian dari pendapatan kita.
Nah, kalau sudah selesai dibentuk, nasi sudah jadi bubur.
Sorban ini gunanya untuk.
Ada di tempat mes olahraga.
Mungkin Pak Edi nanti bisa juga menjelaskan.
Menjelaskan apa yang akan terjadi.
Beberapa perwira yang sempat kami menanyakan tentang situasi.
Artinya tidak ada yang sisa dari deposit yang dilakukan.
Sayuran segar dan minum banyak air.
Kali ini kita akan mengenal lebih lanjut apa-apa saja itu yang bisa membuat gangguan terhadap kesehatan mental.
Kita sudah kemudian pada saat berkoalisi juga sudah ya ada kesepakatan dengan yang berkoalisi kan.
Dan bawang merah naik 0,85% menjadi Rp34.600 per kilogram.
Memasuki masa pernikahan, ada batik khusus yang mewakilinya.
Tertarik untuk sekedar mencoba olahraga ini?
Banyak banget jump scare dibuka tadi dengan ayat-ayat Al-Quran.
Apakah ini akan menjadi katalis dalam pergerakan IHSG pada pekan ini, Pak?
Hakikat menjalin silaturahmi yang sudah dimuat pada tahun 2022 silam.
Unik, kelihatannya juga sangat mewah kalau ditaruh di rumah.
dengan menggunakan kendaraan listrik priyaldi serta tujuh puluh pengendaraan rangers f juga bisa menjaga kemampuan penjualan sampah
Harusnya tidak tergiur untuk jabatan itu.
Untuk sekarang ya, wah berat nih.

Nah, inilah yang mendasari bahwa bukan hanya memberikan bantuan sosial atau bantuan langsung beras kepada masyarakat miskin.
Mudah mudahan masukannya ini bisa didengar, ada yang nonton, ada yang dengar dari pihak pemerintah.
Tapi emang pilihan gue sih, emang gue jadi pengen masuk film industry gitu.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Goa Bloyot berada di kawasan Karts Sangkulirang, Mangkalihat.
Nah, ini kondisinya nggak baik gitu ya.
Ibaratkan harus spare waktunya kan, ibaratkan mau tanding nih, terus jauh kan.
Kelakuan sih gedean aku. Setuju. Belum tahu apa-apa.
Tiga kampung, Cibeo, Cikeusik, Kertawana, Baduy Dalam, dan juga hutan larangan.
Kemudian terdapat juga fasilitas top up di gerbang keluar untuk pengendara jalan tol yang kurang saldo.
Loh, kalau begitu apakah kota Pontianak, Kalimantan Barat erat kaitannya dengan kuntilanak?
Tapi masih banyak masyarakat kita yang skeptis terhadap korban pelecehan dan bahkan korban ini menjadi pihak yang disalahkan atau disudutkan.
Pasar yang diresmikan pada tahun 1977 ini adalah pasar khusus barang-barang bekas alias loakan.
Serta bagaimana cara mencoblosnya kita kutip dari laman cnnindonesia.com.
Pendiri Drone Emprit Ismail Fahmi mengungkapkan.
Secara rutin, saya pula akan melakukan pengecekan kabel yang terhubung dengan panel surya.
Tapi kan juga mungkin penggunaannya pun juga harus ada syarat dan ketentuannya kan ya Prof ya. Boleh.
Jadi harusnya itu disertai survei antigen.
Yang kedua adalah untuk menjaga kestabilan nilai tukar.
Untuk seluruh masyarakat Indonesia di sini tahun ini.
Kalau di dalam perjalanan sih nggak ada.
Ini yang harus diwaspadai oleh.
Karena satu sisi kita ingin membangun sebuah daerah.
Cina, Amerika, sama Inggris.
Mendengarkan lantunan-lantunan bacaan Toraja tertinggi yang bahkan saya nggak mengerti maknanya.
Sementara sejak Januari hingga
Arogansi serupa pernah terekam kamera pada Jumat 18 Juni 2000.
Presiden dengan kewenangannya bisa memanfaatkan posisinya untuk anaknya kan gitu.
Semakin menurunkan, disebut dengan vaksin hesitancy dari penerima single vaksin ini gitu.
Terutama.